Volume air di situ Cipanunjang, Kabupaten Bandung sepanjang musim kemarau ini menurun tajam.
Kondisi ini bisa berdampak terhadap pasokan air bersih bagi warga Bandung.
Sementara itu, dampak kekeringan juga dirasakan oleh warga di Kabupaten Cirebon dan Kabupaten Subang.
Bandung nyaris kering.
Musim kemarau yang berlangsung sejak bulan Juni hingga saat ini.
Mengakibatkan turunnya volume air di Situ Cipanunjang.
Setiap harinya, penurunan permukaan air di Situ Cipanunjang rata-rata mencapai 37 cm.
Sementara muka air Situ Cileunca yang juga berada di Pangalengan
Setiap harinya rata-rata turun sebanyak 2,5 cm.
Kondisi ini berpotensi menimbulkan dampak terhadap pasokan air bersih bagi warga Kota Bandung.
Jika mengandalkan kedua situ, diperkirakan 170 ribu pelanggan PDAM Tirtawening.
Kota Bandung akan mengalami krisis air dalam 20 hari ke depan.
Selama ini, PDAM Tirtawening.
Mengandalkan Situ Cipanunjang dan Situ Cileunca sebagai sumber air baku.
Yang mengalir melalui Sungai Cisangkuy dan Cikapundung.
Tidak bisa menghitung ada berapa juta kubik yang tertampung di situ ini. Tapi yang jelas situ ini sudah tidak bisa lagi menampung karena memang airnya tidak ada, hujannya tidak ada, sungai-sungai yang mengairi danau ini juga sudah kering. Tentunya kita berpikir bahwa Bandung Raya itu akan kritis pada saat sudah tidak mendapatkan lagi hujan yang cukup.
Melebihi dari angka 4 bulan tidak hujan.
Sementara itu, krisis air bersih juga dialami warga di Kabupaten Cirebon.
Bantuan air sebanyak dua mobil tangki PDAM dengan kapasitas total 16.000 liter.
Langsung diserbu oleh warga desa Cangkuak, Kecamatan Dukuh Puntang, Kabupaten Cirebon.
Kekeringan sudah dialami warga sejak 4 bulan lalu.
Nggak nyedot, itunya tuh mesinnya tuh.
Udah nggak keluar air berarti, Bu? Iya.
Masih semua sih masih ada.
Tadi sampai rebutan, Bu?
Iya, ya kan butuh air.
Takut nggak kebagian.
Iya, takut nggak kebagian nantinya.
Dampak dari kemarau panjang juga dirasakan para petani di Desa Pantora, Subang, Jawa Barat.
Ratusan hektar lahan pertanian di Desa Tanjung Rasa Kaler dan Desa Tanjung Rasa Kidul.
Kecamatan Patokbeusi, Subang, kekeringan lantaran tidak adanya pasokan air.
kekeringan lantaran tidak adanya pasokan air
Para petani pun memilih untuk tidak menanami sawah mereka dan menunggu datangnya musim hujan.
Sementara sebagian petani yang mencoba menanam palawija harus menderita gagal panen.
Tim Liputan, Transmedia.